Dompet digital disebut memfasilitasi praktik judi online.
Temuan ini yang diungkapkan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Penggunaan dompet digital ini paling disukai pengguna milenial.
Daripada menggunakan menu pembayaran transfer antar rekening bank.
Saat gagal menang di satu situs.
Maka para pemain ini akan mencari situs judi online lainnya.
Yang bisa dengan mudah ditemukan.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Yunus Hussein, Kepala PPATK 2000.
Selamat pagi Pak Yunus.
Pemirsa semuanya.
Ya, salam sehat, Pak.
Pak, ini sebuah kenyataan yang mengerikan ya.
Karena ternyata judi online marak.
Dan sekarang mereka menggunakan dompet digital.
Untuk memfasilitasi transaksi keuangan.
Apa pendapat Bapak mengenai hal ini?
Jadi e-wallet atau dompet digital.
Itu misalnya ada OVO.
Ataupun yang sejenis.
Memang salah satu alat pembayaran digital ya.
Yang cepat sekali, real time gitu.
Jadi begitu di kredit.
Akan bertambah uang seketika.
Setelah itu uangnya bisa dipakai gitu.
Sehingga untuk menelusurinya.
Harus adu cepat sama mereka gitu.
Untuk mengejarnya gitu.
Ini salah satu kelebihan dari dompet digital ini.
Mirip juga dengan yang ada transfer BI.
Dengan menggunakan BI Fast misalnya.
Itu real time dan langsung bisa dipakai uangnya.
Itu salah satu kelebihan dari dompet digital.
Sehingga menarik buat mereka yang bermain judi ini.
Kirimnya cepat, bahan dari cepat juga dapat.
Maka sekarang transaksi-transaksi QRIS.
Lintas batas negara juga untuk lakukan pembayaran.
Berarti ini dipermudah dalam artian transaksinya ya Pak.
Lalu sebelum saya bergeser mengenai pertumbuhan jumlah judi online.
Yang bahkan mencapai 81 triliun dalam tempo waktu tidak lebih dari 5 tahun.
yang menarik misalkan kita dua ribu dua puluh dua dua ribu tujuh belas
Kenaikan lebih dari 2 triliun, Pak.
Nah, lalu yang menjadi pertanyaan saya adalah.
Sejauh mana PPATK bisa mengawasi transaksi melalui e-wallet ini?
Dan apakah sejauh ini sudah pernah ada, Pak?
Apa namanya tindakan yang membredel, membatasi.
Ataupun juga membekukan transaksi online melalui e-wallet ini, Pak?
Jadi begini ya, memang ada dua sisi.
Sisi website atau aplikasi atau platformnya ya.
Itu kan kalau itu dibukukan terkait dengan Kominfo ya.
Ada yang otomatis, bisa juga ada laporan dari masyarakat.
Bisa juga dia menggunakan search engine tertentu.
Setelah ketemu, setelah lakukan patroli baru dia bukukan.
Itu dari sudut website yang menyediakan judi online.
Nah, dari sudut lain pembayarannya.
Memang PPATK di Undang-Undang 8 2010 bisa menunda transaksi.
Diatur di pasal 84 ya ayat 1 itu huruf I.
Tapi saya khawatir kalah cepat. Karena tahunya belakangan jadi kalah cepat.
Sehingga kalau menurut saya perlu juga kerjasama dengan BI.
Bank Indonesia sebagai otoritas payment system.
Bagaimana kalau bisa mencegah sebelumnya.
Kalau ketahuan memang itu rekening-rekening dalam rangka judi.
Rekening bandar judi misalnya.
Mungkin lebih baik bekerja sama dengan Kominfo untuk diinformasikan dan diblok.
Sehingga tidak bisa terjadi pembayaran ke sana itu.
Lebih baik mencegah.
Kalau sudah terjadi.
Dikejar, kemudian dibekukan.
Saya kira kalah cepat.
Sama mereka. Lebih baik mencegah, identifikasi mereka.
Nah itu baru di blacklist lah gitu, di blacklist.
Nah, jadi kalau dia mau transaksi udah nggak bisa gitu.
Berarti bisa dikatakan mereka menggunakan taktik yang cukup mumpuni ya Pak.
Strateginya untuk bisa menggaet para pengguna lah.
Dan yang menarik adalah apa saja temuan PPATK, Pak?
Terkait dengan modus-modus mereka bertransaksi judi online di Indonesia.
Pak? Jadi selain pengguna internet begitu banyak, masyarakat kita mungkin.
Kerja keras, pengen cepat kaya. Saya pernah bertanya pada

Juga beberapa orang, mereka banyak menggunakan slot-slot ya, jadi online ya.
Termasuk anggota DPRD kita yang sudah diberhentikan.
Itu gitu juga.
Jadi di sini ada masalah nilai, masalah value.
Sikap dari orang kita kenapa ya.
Kemudian modusnya pun terus berkembang gitu.
Berkembang bukan hanya dengan memanfaatkan sistem pembayaran yang ada.
Yang tadi misalnya e-wallet ya.
Dan transfer lintas batas negara.
Juga di Indonesia ini buat rekening itu mudah.
Buat rekening mudah, kadang-kadang pakai identitas palsu.
Kita belum punya single ID di Indonesia.
Dan rekening itu pun banyak diperjualbelikan gitu.
dipakai oleh orang lain gitu
Lain gitu. Oleh orang lain sehingga mengejarnya pun jadi masalah.
Karena kalau kita mau blacklist rekening A misalnya,
Ternyata udah dia dapat rekening lain lagi, dia beli lagi.
Ya ganti rekening lagi enggak.
Ada tingkat kesulitan yang cukup tinggi di sini.
Nah, di sini perlu kerjasama PPATK, Kominfo, BI, ya kepolisian juga lah.
Lebih baik mencegah sebenarnya.
Daripada mengejar kalau sudah terjadi transaksi lebih susah lagi.
Walaupun PPATK sudah cukup banyak melaporkan.
Penegak hukum.
Tapi kan nyeriknya tidak mudah juga.
Mengejar atlet yang sudah pergi itu agak susah juga.
Sehingga lebih baik mencegah kalau menurut saya.
Terutama edukasi, sosialisasi kepada publik.
Dan penawaran yang namanya link judi online itu wah banyak sekali.
Mudah sekali kita ketik misalnya nama tertentu saja.
Ya udah keluar dia.
Kita ketik slot.
lebih lagi ditawarkan lewat game game
Macam perjudian itu. Belum lagi ditawarkan lewat game-game, lewat.
Link-link tertentu itu.
apa orang orang yang cukup dikenal
Macam.
Juga ada orang-orang ya yang namanya orang-orang yang cukup dikenal, punya banyak pengikut, mereka juga kadang-kadang ada mencantumkan link-link seperti itu. Ya.
Pak, tadi Bapak di awal mengatakan kesulitan seandainya sudah terjadi transaksi.
Karena kecepatan teknologi mereka diendusnya lebih sulit.
Daripada misalkan lebih baik preventif atau preventionnya ya Pak ya.
Lalu sebenarnya Pak, apakah teknologi yang semakin canggih menyulitkan untuk pemerintah sendiri?
Yang tidak bisa mengikuti perkembangan teknologi.
Ataukah memang harus ada upgrade nih Pak?
Terkait dengan bagaimana pencegahan seandainya sudah terjadi.
Dan mengingat juga teknologi menjadi salah satu platform untuk judi online ini, Pak.
Ya memang ini masalah besar.
Terkait dengan teknologi.
Masuk dengan data pribadi ya. Kan.
Ini terjadi transformasi besar-besaran ya.
Yang harus kita ikuti, kita mengerti.
Bukan saja pimpinan bank, pejabat bank, pegawai bank.
Masyarakat juga harus melakukan transformasi digital ini.
Termasuk PPATK, semuanya.
Sehingga pada waktu mereka memasang sistem.
Misalnya pembayaran atau sistem lain ya.
Mereka bisa mengantisipasi.
Mencegah terjadinya katakanlah hal yang tidak diinginkan.
Kalaupun ada yang menyimpang ingin diperbaiki.
Atau hasil yang ingin dikejar bisa di.
dan itu semuanya harus disiapkan oleh orang orang yang ahli
Harus.

bagi banyak orang yang awam
Orang-orang yang ahli mengerti mengenai teknologi ini. Kalau enggak susah sekali gitu. Lagi banyak.
Pesat ini, misalnya blockchain dan lain sebagainya itu juga.
Semua orang juga mengerti gitu.
Kita juga harus mengindikasi, Pak.
Ada aliran dana dari transaksi tadi.
Terutama dengan e-wallet.
Berpindah ke negara negara lain.
Ada beberapa riset yang saya baca itu berpindah ke Thailand.
Kamboja, Filipina, bahkan ke negara-negara dengan tax haven seperti itu ya.
Bapak bagaimana melihat kondisi ini, Pak?
Dan apa yang harus dilakukan oleh PPATK dan pemerintah untuk mengatasi hal ini?
E-wallet itu misalnya OVO, misalnya GoPay, misalnya, kemudian e-wallet lainnya.
Dia merupakan reporting parties ya.
menurut pasal tujuh belas
17 ya, Undang-Undang 8 2010 terhadap peraturan pemerintah terakhir 61 tahun 2022.

Sebagai reporting parties.
Pihak yang harus melaporkan transaksi-transaksi mencurigakan.
Ini termasuk yang mencurigakan ya.
Yang digital digital, apalagi underlyingnya judi itu.
Nah, memang dia bisa laporkan.
Tapi yang dilaporkan itu yang sudah terjadi.
Tinggal jejak-jejaknya saja dalam rangka penyelidikan, oke lah.
Tapi kalau dalam rangka recovery,
Mengembalikan aset-aset perjudian tadi akan lebih sulit.
Jadi yang ketahuan hanya jejaknya saya dari laporan-laporan tadi.
Dan memang itu wajib dilaporkan oleh e-wallet.
Cuma mengembalikan katakanlah.
Kalau ada proceed of crime dari hasil perjudian.
Ataupun judi itu sendiri dari bandar di luar.
Susah, susah kalau menurut saya.
Memang bandarnya kebanyakan di luar negeri.
Dari dulu seperti itu.
Seringkali transaksinya juga di luar negeri.
Orang kita pun bermainnya bisa di luar negeri juga dengan bandar-bandar itu.
Pak, berarti dengan kondisi yang sulit seperti ini.
Terutama setelah terjadi transaksi.
Seperti apa nih Pak kerjasama yang tepat untuk mengatasi hal ini?
Koordinasi seperti apa lintas departemen.
Kemudian juga peran aktif masyarakat untuk memberantas judi online ini.
Seperti apa, Pak?
Sebenarnya korporasi yang tepat untuk mengatasi hal ini, Pak?
Jadi masyarakat selain diedukasi supaya tidak banyak bermain.
Judi online, kemudian masih ada mau melaporkan.
Kemudian kerjasama antara Kominfo.
Di mana menterinya diperintahkan langsung oleh Presiden Jokowi.
Untuk memberantas judi online ya pada waktu pelantikan kemarin.
Kemudian kerjasama dengan kepolisian.
Jaksa apa PPATK dan BI mutlak.
Tapi jangan terlalu formal.
Karena masalah digital ini bukan masalah yang sifatnya formal.
Kerjasamanya harus benar-benar real gitu dan cepat.
Kalau enggak ketinggalan zaman.
Ke mana-mana, sementara kita masih harus buat MOU yang detail dulu.
Harus ada orang yang katakanlah ketemu misalnya.
Jadi kalau menurut saya informal itu perlu sekali.
Sudah saling percaya dalam rangka melaksanakan tugas masing-masing.
Ya bisa mencegah memberantas judi ini.
Karena merugikan, bukan hanya merugikan.
Uang itu lari keluar, ada capital flight.
Ada yang rugi juga merusak mental.
Orang jadi malas berusaha.
Malas untuk sekolah, malas untuk macam-macam.
Ingin main judi aja biar cepat kaya gitu.
Ya, setiap tahun ada laporan ke PPATK jumlahnya ribuan ya Pak.
Terhadap judi online.
Tapi penanganannya sepertinya memang tadi Bapak katakan.
Kalau sudah terjadi pelanggaran, sudah terjadi transaksi.
Terbilang sulit ya, Pak.
Lalu apa sih Pak langkah yang paling strategis dalam waktu dekat ini?
Mengingat pertumbuhannya masif sekali.
Tercatat angka yang keluar nih dana dari judi online.
Bahkan transaksi tersebut beralih ke negara negara tadi saya sebutkan, Pak.
Ada demand-nya di sini, terus.
selama ada pasarnya ada marketnya ada demand nya di sini
terus meningkat ya
Dan ya unfortunately kita ini menganut devisa bebas.
Kemudian Undang-Undang 2499 ya.
Kita menganut devisa bebas, artinya orang boleh memiliki.
Valuta asing, devisa.
Boleh membawanya ke luar negeri.
Boleh mentransfernya, boleh melakukan pembayaran dengan itu.
Dengan adanya devisa bebas ya, tidak ada kontrol lagi untuk devisa ini.
Kemudian dengan kecepatan-kecepatan teknologi.
Dan dengan banyaknya permintaan judi.
Online, sementara bandarnya banyak di luar negeri.
Dan dengan sangat mudah kita bisa lakukan judi online.
Memang ini apa?
Sudah situasi darurat untuk mencegah memberantas ini.
Nggak bisa hanya satu instansi saja.
Ya, harus sama-sama dan masyarakat juga harus ikut.
Termasuk ya sosial apa civil society itu harus juga.
Membantu supaya ini bisa tercegah atau terberantas.
Baik, Pak Yunus, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Semoga segera ada langkah strategis ya Pak untuk mengatasi judi online.
Yang semakin marak dan terbilang mengkhawatirkan bagi Indonesia.
Terima kasih untuk waktu dan kebersamaannya, Pak.
Terima kasih, makasih. Selamat pagi.